Saat menghadiri pengukuhan Ketua Umum PP Muhammadiyah Haidar Nasir.
Sebagai guru besar Universitas Muhammadiyah Yogyakarta Kamis siang.
Mantan Wakil Presiden Jusuf Kalla, dan mantan Ketua PP Muhammadiyah Buya Syafi'i Ma'arif.
Mendesak agar pemerintah melalui Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Mengkaji secara sungguh-sungguh rencana penghapusan ujian nasional.
JK dan Buya Syafi'i Ma'arif khawatir penghapusan ujian nasional secara terburu-buru.
Dan tanpa kajian yang mendalam akan berdampak besar bagi kualitas pendidikan di Indonesia.
Nanti kita bicarakan itu. Ya, jangan menciptakan generasi muda yang lembek dan supaya ada belajar.
Ya, itu harus hati-hati, harus hati-hati, tidak segampang itu. Harus hati-hati.
Perspektif ya. Sebab di mana-mana ujian nasional ada gitu untuk menjaga mutu. Nanti kalau tidak begitu, nanti para murid, para siswa itu akan tidak sungguh-sungguh lagi gitu ya. Jadi saya rasa jangan tergesa-gesa, jangan tergesa-gesa. Ya. Jadi harus dikaji ulang. Dikaji ulang secara mendalam, dibeli.
Para pakar peneliti yang mengerti betul-betul gitu ya. Jangan serampangan. Ini bukan Gojek.
Sementara itu, mantan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Anies Baswedan.
Enggan mengomentari kebijakan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Tentang penghapusan ujian nasional.
Anies sebelumnya saat menjabat sebagai Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Pernah mengusulkan kebijakan serupa.
Mau saya.
Saya menghormati Menteri Pendidikan dan sebagai mantan Menteri Pendidikan saya tidak ikut mengomentari.
Mendikbud Nadiem Makarim beberapa waktu lalu.
Berencana hendak menghapus ujian sekolah berstandar nasional.
Dan akan diganti dengan ujian akhir yang diselenggarakan oleh masing-masing sekolah.
Rencana kebijakan tersebut masih menimbulkan pro kontra perdebatan.
Di kalangan pakar pendidikan maupun masyarakat.